Mas Al mana sih?
Kok gak balik-balik?
Ngapain sih dia?
Kamu dari mana, Mas?
Iya, sebentar ini diobatin.
Semua belum selesai.
Pak Rosa nggak usah panik ya.
Nanti kita tinggal perketat penjagaan di depan aja.
Udah gak usah dipikirin.
Ин.
Jauh aja ya. Baik, Pak.
Om Irfan, itu.
Itu tadi yang orangnya.

biar saya kejar
gak usah gak usah gak usah
dia naik motor gimana kejarnya
Itu kayaknya Irfan luka.
Kamu ke dalam.
Apa sebaiknya saya hubungin Pak Al?
Untuk bilang kondisi ibu seperti ini.
Nanti kalau tidak memberitahu Pak Al.
Menurut saya kayak lebih baik.
Vera, tunggu, Vera.
Sebenarnya aku masih kepikiran.
Vera sampai lari kayak gitu sebenarnya ada apa ya?
Apa yang dia takutkan sampai dia begitu menghindari untuk bicara sama aku?
Aku seneng deh, Mas.
Di saat-saat sibuk kerja, kita masih bisa nyempetin waktu buat lunch bareng kayak gini.
Kau makin cantik pakai cincin itu.
Ini kayaknya cincinnya emang.
Cuma cocok di jari aku deh.
Pasnya cuma di jari aku deh kayaknya.
Kayaknya yang berhak memakai cincinnya cuma aku deh.
Iya dong, itu cocok banget di kamu.
Oh ya, udah siang.
Kamu gak lapar apa?
Kita cari makan yuk.
Yuk, gerak.
Paket buat siapa, Ma?
Buat Randy, Pa.
Kamu baru pulang, Nak.
Ren, kebetulan nih ada paket buat kamu.
Baru aja datang.
Paket dari siapa?
Mama juga nggak tahu dari siapa.
Nggak ada nama pengirimnya.
Loh.

sih?
Bella udah mutusin.
kalau bisa yang mohon
ya siapa yang mau
Dia udah batalin rencana pernikahan.
Papa tahu ini sangat berat buat kamu.
Ini semua pasti rencana Allah.
Kalau memang kamu itu berjodoh sama Bella.
Pasti kalian itu akan bersama.
Tapi kalau kalian tidak berjodoh,
Pasti Allah akan gantikan yang lebih baik lagi, Ren.
Kamu gak boleh sedih.
Saya cuma gak nyangka aja.
Cincin ini pas banget di kamu.
Cantik banget cincinnya.

Halo.

Apa yang terjadi, Ma?
Tadi mama dikirimin paket.
Isinya telur busuk sama ikan busuk.
Terus ada foto keluarga kita dicabik-cabik.
Dan di belakang foto itu ada tulisan semua belum selesai.
Tapi memang baik-baik aja kan?
Semua baik-baik aja kan?
Ya, mama oke, mama baik-baik aja.
Untungnya tadi ada Irfan datang ke sini.
Nolongin mama dan sempet nangkep pengirim paket bermotor itu.
Sayangnya si pengirim paket udah keburu pergi.
Agak sedikit luka, Irfan.
Oke. Yaudah aku pulang sekarang ya.
Tolong bilangin sama Om Irfan terima kasih banyak sudah menjaga keluarga kita.
Aku berangkat sekarang ya, Ma.
Din, kelas kamu udah selesai kan? Saya jemput kamu sekarang ya.
Loh, kok dijemput sekarang? Aku masih ada satu kelas lagi, Mas.
Kamu batalin aja kelasnya.
Saya harus jemput kamu sekarang, kamu harus pulang sama saya ya.
Ada apa lagi ya? Kok Mas Al kayak buru-buru gitu?

Pak. Ya Mas, ada apa ya? Saya mau tanya.
Bapak sama Ibu punya keluarga yang dirawat di sini?
Anak perempuan kami direhabilitasi di sini.
Sudah 3 bulan.
Saya juga punya keluarga yang dirawat di sini, Pak.
Saya bisa bicara dengan Bapak dan Ibu sebentar?
bapak dan ibu sebentar
Ada sesuatu yang ingin saya bicarakan.

Tapi baiknya kita bicarakan di tempat yang lebih.
Atau di sebelah sana?
Ya.
Baik, tapi sebentar aja ya.
jadi masalah apa yang mau dibicarakan
Jadi masalah apa yang mau dibicarakan?
Masalah keselamatan keluarga kalian yang dirawat di tempat ini.

Kamu malah di sini. Ayo.

Tadi lagi ngajar Vera, terus keseleo, Mas, di situ.
Ih, jangan marah-marah kenapa sih?
Mereka tadi mau ngelapor tapi aku yang ngebolehin.
Aku gak mau bikin kamu khawatir, Mas.
Lain kali, siapa pun yang tidak membolehkan kalian laporan ke saya.
Mau itu istri saya atau mama saya atau siapa pun.
Tetap laporkan apa pun itu ke saya, paham?
Merindu.
Kayak sakit kaki aku udah hilang deh.
karena digendong sama siapa
Kamu, Mas.
Duh, duh, duh, duh.
Gak usah bercanda.
Nanti kalau sampai rumah saya obatin ya.
Terus saya juga panggil dokter.
saya tahu kok gak ada apa apa sama kondominium
Ampun.
Hei.
Saya.
puji dulu itu
Coba lihat.
Ovan bantuin ya.
Yuk, ini ya.
Cus, warna pinknya kok nggak ada?
Di situ nggak ada.
Oh, jangan-jangan ketinggalan di kamar.
Temenin aku ke kamar ya.
Udah sana cari dulu.
Awas pelan-pelan sayang.
Ovan, aku tinggal dulu ya.
Dah sayang. Iya.
Minum ya, Pak ya.
Ngomong agak serius sebentar.
Mbak Rosa cemas ya. Ya.
Ya, terus terang.
Saya khawatir sekali dan takut.
Benar apa kata Al.
Teror ini akan balik lagi.
Sebenarnya bersikap cemas itu gak akan membantu apa-apa sih, Ma.
Pak Rosa harus kuat.
Saya janji saya akan bantu Mbak terus.
Saya akan taruh dua orang kepercayaan saya di sini ya.
Mereka akan jaga.
Don't know what to say.
You, Wir.
Thank you so much.
aku akan keluar dari dalam
Baik sekali, Irfan.
Saya nggak tahu harus.
Berterima kasih atau bilang apa.
tapi terima kasih
Makanannya udah siap, kita makan yuk.
Ada tamu, Pak. Siapa ya?
Biar Papa buka.
Iya, terima kasih, Pak.
Silakan, Bu Sarah.
Bu Chandra, Pak Chandra, Nino ada?
Ninonya lagi di kantor, Bu Sarah.
Memangnya ada apa ya?

kan nama dia nino
Itu ada apa ya, Bu?

Kenapa dia kok bisa setega ini sama Elsa?

Elsa itu tadinya kondisinya udah membaik.
lalu tiba tiba nino bisa marah marah kayak gitu sama elsa
ma tenang ma
Maaf Bu Sarah, Pak Surya.
Kami sendiri nggak tahu masalah yang terjadi sama Nino sama Elsa.
Bu Sarah, maaf ya, tapi kenapa selalu Nino yang ditekan?
Nino itu sekarang juga ada masalah.
Hidupnya lagi hancur.
Apa salah kalau Nino marah sama perempuan yang udah hancurin hidup dia?
Gak usah ikutan cemas deh.

Karena mama pikir semuanya udah berakhir, tapi ternyata teror itu datang lagi.
Barusan untung ada Om Irfan.
Saya akan coba bantu.
Ya.
Makasih banyak ya, Om.
Om yang nemenin mama.
Ini kenapa ya?
Kenapa, Ndin?
Ya, Vera itu pacarnya Dennis.
Ya mungkin aja aku bisa tanya sesuatu sama Vera.
Aku bisa mendapatkan info dari Vera.
Tapi malah dia kabur.
Makanya aku kejar dan akhirnya kaki aku kesleo.
Saya yakin Vera itu menyembunyikan sesuatu, Om.
Kalau dia nggak sembunyikan sesuatu, nggak mungkin kabur dari Andin.
Dan dia waktu ketemu saya pun juga pernah kabur.
Yaudah, nanti Om coba cari tahu lewat orang-orangnya Om ya soal Vera itu.
Ini harus diobatin loh.
Nanti saya obatin, saya juga udah panggil dokter kok.
Buat ngecek kandungan Andin, takut kenapa-napa tadi kan keseleo.
Terima kasih banyak ya, Om.
Sudah membantu keluarga aku.
Om naruh dua pengawal di sini, itu dua orang kepercayaan Om.
Ya, semoga bisa memperketat penjagaan rumah ini.
Kalau gitu saya balik dulu ya, Mbak ya. Kalau udah ada Al sama Andin.
Saya temenin sampai gerbang. Eh, nggak usah.
Aku temenin.
ya aku temenin ya
Ya udah.
Selamat pagi.
baik baik ya mbak ya
Berdua mulai hari ini jaga rumah ini.
Jangan sampai terjadi apa-apa.
Om gak pengen kamu stres.
Jangan sampai terjadi apa-apa sama kondisi kamu sekarang.
Al, titip Andin ya.
Kamu tenang aja soal teror. Nanti Om usut sampai tuntas.
Makasih banyak ya, Om, sudah membantu keluarga aku.
Aku beruntung banget ketemu sama Om.
Ya, kita kan keluarga, Andin.
Udah sepantasnya sama sama keluarga saling bantu.
Oke, kalau gitu om pamit dulu ya.
Bu Chandra kenapa bicara seperti itu?
Kenapa soal itu diungkit-ungkit lagi, Bu?
Juga udah sepakat untuk bersikap baik sama Elsa.
Bu Sarah, apa yang saya bilang ini benar, Bu Sarah.
Kenapa selalu Nino yang harus berkorban untuk Elsa?
Nino itu udah sangat menderita.
Dia itu penuh penyesalan sekarang.
Itu semua gara-gara Elsa.
Ini gimana sih, Bu Chandra?
Kenapa jadi Elsa yang disalahin?
Akibat masalah ini Elsa juga udah terkena dampaknya.
Dan dia sudah menjalani hukumannya.
Dia sudah masuk penjara.
Dia sudah menerima akibat perbuatannya.

Kita nggak akan bisa bicara baik baik kalau dengan cara seperti itu.
Udah, kita pulang aja ya.
Nggak bisa, Pak, tunggu dulu, nggak bisa.
Jangan ibu pikir.
Kalau anak ibu aja yang menderita sekarang.
Kalian berdua nggak tahu.
Yang kita hadapin sekarang ini sangat sangat besar masalahnya.
Ibu kan gak tahu kan?
Operasinya Nino dibatalin.
Itu karena Pak Irfan.
Pak Irfan marah besar.
Ya, karena Nino membiarkan Andin masuk ke penjara.
Dan itu semua karena hasutan Elsa.
Nino sudah kehilangan harapannya untuk.
Bisa melihat lagi, Bu Sarah.
nini tuh apa
Ya silahkan kalau Bu Sarah dan Pak Surya mau membela Elsa.
Melakukan apa pun untuk Elsa.
Tapi yang jelas.
Saya akan membela anak saya.
Dan saya akan berusaha apa pun supaya Nino bahagia.
Bu Sarah, Pak Surya.
Saat ini keluarga kami memang sedang mengalami situasi yang sangat berat.
Jadi lebih baik.
Pak Surya dan Bu Sarah.
Untuk membicarakan masalah ini.
Mencari jalan tengah.
Dari masalah Nino dan Elsa.
Ya, saya setuju.
Terima kasih atas waktunya, Pak Chandra.
masalah mana sih
kok gak balik balik
Aku.
Kamu dari mana, Mas?
Aku badannya bengkak semua.
Bengkak-bengkak kan karena lagi hamil.
Ini sakit.
Yang mana tadi kanan kan?
Nanti kalau saya lebih pelan lagi.
Ini udah sedang ini.
Lagian sih salah sendiri.
Bisa sampai keseleo.
Iya, ini pelan-pelan kok.
saya mau ke toilet
Catherine kan lagi pergi makan siang.
Sekali-sekali usaha sendiri.
Gak perlu bantuan orang lain.
apa tidak ada ilmu
Pak, Pak.
Kamu udah balik?
Gak apa-apa, gak apa-apa.
Ya udah, Bapak mau duduk dulu.
Boleh, boleh.
Boleh panggil Kak Alif.
Bapak lain kali makanya telepon dulu staff yang lain kalau saya nggak ada ya, Pak.
Tadinya mau cuma usaha sendiri aja.
sebentar ya pak